Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Niluh Puspa.
Saudara Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko mengatakan pihaknya sedang mencari waktu.
Agar Presiden terpilih Prabowo Subianto bisa melangsungkan pertemuan.
Dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dan Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Dasco bilang pertemuan Megawati dan Prabowo sebagai upaya rekonsiliasi pasca Pilpres.
Mengenai kapan tepatnya pertemuan itu, pihaknya belum bisa memastikan.
Apakah dilakukan pada saat momentum Lebaran atau pasca Lebaran?
Pertemuan Pak Prabowo dengan Mbak Puan, Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Tentunya akan direncanakan, akan dibicarakan bersama.
Dan nanti pada saatnya akan diberitahu kepada wartawan.
Nah, ini kita belum tahu apakah kemudian Pak Prabowo ada di Indonesia pada saat Lebaran.
Atau kemudian Bu Mega kemudian juga berencana ada di Indonesia.
Nah, sehingga apakah dalam momen Lebaran ini yang dibuat pertemuan?
Atau pada momen lain, nanti juga wartawan kita akan kasih tahu.
Kepastian rencana pertemuan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri masih ditunggu.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyebut,
Masih menanti perkembangan terbaru mengenai rencana pertemuan dua tokoh.
2009.
Ada kepastian kami infokan.
Pertemuannya di Solo atau di Siap.
Sinyal pertemuan kedua pemimpin parpol besar itu.
Sempat disampaikan Putri Megawati.
Yang juga Ketua DPP PDI Perjuangan.
Kala memimpin paripurna penutupan masa sidang DPR hari Kamis lalu.
Lebaran dulu, insya Allah.
Akan menjadi babak baru peta politik pasca Pilpres.
Akankah pertemuan ini semakin menggoyahkan sikap PDIP?
Yang paling pertama mendorong hak angket DPR.
Untuk mengusut dugaan pemilu curang.